Dalam kunjungannya ke Purwakarta pada Senin pagi, Wakil Presiden Indonesia Maruf Amin mencoba menanam jagung bersama para petani.
Dalam kesempatan ini Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga sempat menyampaikan keluh kesah kepada Wapres terkait permasalahan pertanian yang ada di Jawa Barat.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin turun ke lahan pertanian dan turut menanam benih jagung dalam kunjungan kerjanya ke Purwakarta Senin pagi.
Selain Wapres, Wakil Menteri Pertanian Hafrik Hasnul Qolbi hingga Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga ikut mendampingi penanaman perdana di lahan ini yang terletak di Desa Ciparungsari, hasil kolaborasi lintas instansi.
Dalam kunjungan kerja Wapres tersebut, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengeluhkan permasalahan pertanian di Jawa Barat perihal manajemen lahan dan ekosistem digital.
Hanya satu, manajemen kepemilikan lahan selalu menjadi kendala.
Banyak dimiliki oleh BUMN, oleh HGU, konglomerasi.
Kadang-kadang di lapangan saya kalau naik motor ternyata tidak ditanam atau dilakukan hal-hal yang produktif.
Emil menyampaikan dari total 3,2 juta petani di Jawa Barat, hanya 29% di antaranya yang berusia di bawah 40 tahun.
Karenanya butuh revolusi digital dalam pertanian sebagai daya tarik.
Menanggapi hal ini, Wapres Ma'ruf berjanji akan membangun ekosistem pemberdayaan petani.
Mulai dari memberikan akses kepada masyarakat, memanfaatkan sebagian lahan yang dikuasai BUMN,
Serta menekankan pemanfaatan teknologi digital untuk pemasaran.
Untuk itu, pemerintah konsisten mengupayakan akselerasi pembangunan infrastruktur digital.
Guna mengurangi kesenjangan digital.
Sekarang memang Kominfo sedang terus bergiat.
Diharapkan pada tahun 2023 nanti 83.000 desa kelurahan di seluruh Indonesia telah terjangkau internet.
Dalam kegiatan ini, Wapres juga mempromosikan metode pertanian secara tumpang sari untuk memaksimalkan hasil pertanian.
Reza Ramadan, Purwakarta, Jawa Barat.